Coba dan harus memiliki pengalaman. Badan Pemenangan Nasional Prabowo Sandi menilai pidato Jokowi terkesan merendahkan Prabowo Subianto. Calon Presiden nomor urut 01 Joko Widodo menghadiri deklarasi dukungan alumni sejumlah universitas yang berlangsung di Gelora Bung Karno. Di hadapan pendukungnya, Capres petahana ini menyinggung soal pengalaman dalam menjalankan pemerintahan.
Dalam orasinya, Jokowi bercerita pengalamannya selama di pemerintahan.
Mulai dari Wali Kota Solo hingga Presiden Republik Indonesia.
Jokowi menyebut manajemen pemerintahan sangat berbeda dengan manajemen di luar pemerintahan.
Dirinya bahkan memerlukan 1,5 tahun untuk belajar memahami manajemen pemerintahan.
Lantaran banyak hal yang harus dipelajari.
Ya, kemudian saya masuk.
Masuk dari dunia bisnis, masuk ke dunia pemerintahan.
Apa yang saya alami saat itu? Saya banyak terkaget-kaget, saya harus banyak belajar.
Dan saya di awal-awal itu betul-betul pusing karena memang belum memiliki pengalaman.
Memerintah di pemerintahan.
Itu yang saya sampaikan di awal lagi, diperlukan pengalaman dalam memerintah.
Apalagi sebuah negara yang besar.
Seperti Indonesia ini.
Badan Pemenangan Nasional Paslon nomor 2 menilai pidato Jokowi terkesan merendahkan Prabowo Subianto.
Wakil Ketua Badan Pemenangan Nasional Priyo Budi Santoso menyayangkan pidato Jokowi.
Yang meremehkan Prabowo Subianto seolah tidak memiliki pengalaman.
Padahal Prabowo selama ini dinilai telah berkarir lama di militer.
Dan memiliki segudang pengalaman memimpin di TNI.
BPN balik menuding meskipun Jokowi berpengalaman memimpin di eksekutif,
Nyatanya tidak berhasil membuat.
Prestasi yang mensejahterakan rakyat.
Seolah-olah Pak Jokowi itu ingin mendowngrade pidato Pak Prabowo.
Seolah-olah hanya mereka yang berpengalaman yang bisa itu.
Saya harus ulangi.
Pak Prabowo Subianto itu telah menyerahkan seluruh kehidupannya.
Termasuk ketika di masih di tentara.
Itu kepada untuk pengabdian bangsa dan negara.
Mestinya hal semacam itu tidak perlu diajarin.
Yang kedua, kalau dari segi pengalaman saudara sekalian.
Siapa yang lagi mempertanyakan Pak Prabowo Subianto?
Beliau kan juga mempunyai segudang prestasi yang luar biasa.
Yang melebihi takaran bagi seseorang ketika menjadi perwira militer.
Maupun sebagai tokoh-tokoh politik di tanah air.
Janganlah kita kemudian menafikan bahwa pihak lain itu kurang berpengalaman.
Kita uji saja gagasan-gagasan besar.
Jutaan warga masyarakat kita yang
Pada saatnya akan menuju.
Badan Pemenangan Nasional meminta lebih baik Jokowi beradu gagasan.
Dan membiarkan rakyat menentukan pilihan pada 17 April mendatang.
Ya, Capres petahana Joko Widodo di depan para pendukungnya.
Menyinggung narasi Indonesia punah hingga memimpin negara harus yang berpengalaman.
Narasi Indonesia Punah sebelumnya pernah disampaikan oleh Capres penantang.
yang berpengalaman dengan prabowo subianto
Jelang debat perdana tampaknya tensi politik sudah mulai agak-agak menghangat.
Apakah kedua paslon saat ini sudah masuk ke fase saling serang untuk mendapatkan dukungan?
Kita akan ulas malam hari ini bersama dengan tiga narasumber yang sudah hadir di studio.
Di sebelah kiri saya sudah ada Bang Jerry Sambuaga, politisi Partai Golkar.
Bang Jerry, selamat malam.
Baik, sehat.
Dan di tengah sudah ada Mas Taufik Riyadi, politisi Partai Gerindra.
Mas Taufik, apa kabar? Selamat malam.
Terima kasih sudah hadir di Prime News.
Dan di ujung sudah ada Mas Adi Praitno, analis politik dari UIN. Selamat malam, Mas Adi.
Sebelum kita mulai dialog malam hari ini, kita coba dengarkan lagi deh terlebih dahulu.
Seperti apa pidato Pak Jokowi kemarin ketika menyampaikan pidato di depan para pendukungnya.
Kita dengarkan berikut ini.
Ya, kemudian saya masuk dari dunia bisnis masuk ke dunia pemerintahan.
Saya banyak terkaget-kaget.
Saya harus banyak belajar dan saya di awal-awal itu betul-betul pusing karena memang belum memiliki pengalaman memerintah di pemerintahan.
Itu yang saya sampaikan di awal lagi, diperlukan pengalaman dalam memerintah.
Apalagi sebuah negara yang besar seperti Indonesia ini.
Hampir, hampir 1,5 tahun prosesnya adalah saya belajar, belajar, belajar, belajar.
Pagi, siang, malam, pagi, siang, malam. Saya belajar.
Karena memang berbeda sekali kita dalam mengelola institusi bisnis dengan mengelola sebuah pemerintahan meskipun dalam lingkup kecil sebuah kota.
Sangat sulit sekali.
Sangat sulit sekali.
Tapi saya tahu bahwa negara sebesar Indonesia ini, negara sebesar Indonesia ini tantangannya juga besar.
Tantangannya juga banyak.
Tapi kita tidak boleh lemah, tidak boleh takut terhadap tantangan-tantangan dan rintangan-rintangan.
Jangan sampai ada pesimisme di antara kita.
Jangan sampai ada yang bilang Indonesia bubar, nggak ada.
Jangan sampai ada yang bilang Indonesia punah, tidak ada.
Tidak ada. Tidak ada. Saya katakan tidak ada.
Saya kadang-kadang jengkel dan marah untuk hal-hal seperti itu.
Ini kenapa ini Bang, Pak Jokowi? Apa lagi bersemangat, apa agak berapi-api?
Tampaknya jarang kita lihat Pak Jokowi seperti itu ya. Gimana Bang Jerry?
Saya pikir ini bagus ya, artinya ini sebuah statement, pernyataan yang cukup jelas dan tegas dan konkret ya dari Presiden Jokowi.
Menghadapi segala macam isu isu.
Yang dilontarkan kepada beliau dan juga kepada tim ya.
Terkait dengan hal-hal yang mungkin sifatnya hoax dan sebagainya.
Tadi kan kalau kita lihat Pak Jokowi ini kan ingin menyatakan bahwa kita ini bangsa Indonesia sebagai pemimpin ini harus menebarkan rasa optimisme.
Jangan pesimisme, jangan ketakutan.
Jadi kalau ada ya seseorang atau mungkin salah satu yang mengatakan bahwa Indonesia akan punah, akan bubar.
Saya pikir itu bukan sebuah hal yang sehat ya, bukan sebuah hal yang baik.
Mengingat kalau kita mau mencari pemimpin itu pemimpin yang bisa mengayomi.
jadi pesannya apa tuh pesannya pak presiden itu apa sih
Jelas ya, pertama adalah.
Tentu adalah kita harus optimis ya. Jangan sampai kita diresapi rasa-rasa ketakutan, rasa-rasa pesimisme yang mungkin itu bisa bukan hanya tidak hanya produktif tetapi juga tidak sehat.
Dan kedua, saya ingin katakan Pak Jokowi ini jelas hasil kerjanya seperti tadi dibilang oleh Pak Jokowi di acara tersebut ya.
Lalu ketiga yang ingin saya katakan apa? Pak Jokowi juga ingin menyampaikan pesan yang boleh dibilang ini berlaku untuk semua masyarakat Indonesia ya.
Artinya apa? Bangsa Indonesia ini adalah bangsa Indonesia, bangsa yang besar, ya kan? Tantangannya juga besar, ya. Masalahnya juga besar.
Tetapi sekalipun tantangan juga masalahnya besar, tetapi juga harus disikapi dengan rasa yang besar juga.
Rasa bersalah itu apa?
Salah satunya adalah bagaimana kita menumbuhkan rasa optimisme.
Dan juga rasa.
Produktif yang juga sehat dan juga kerja dan juga ditatarkan dalam sebuah langkah yang implementatif, langkah yang konkret ya.
Apakah itu langkah konkret, langkah yang sudah selama ini dilakukan oleh pemerintah.
Contohnya apa? Ya banyak sekali. Kalau kita nggak mungkin sempat kalau kita mengumbar prestasi pemerintah selama ini.
Tetapi dari segi kesehatan, dari segi pendidikan, dari segi sosial dan sebagainya ya tentu kita bisa lengkapi satu persatu.
Tetapi message yang ingin disampaikan adalah kita tidak boleh pesimis, tidak boleh takut, tidak boleh ada rasa-rasa pesimisme yang boleh mengatakan bahwa Indonesia akan punah.
tetapi mesej yang ingin disampaikan adalah kita tidak boleh pesimis tidak boleh takut tidak boleh ada rasa rasa pesimisme yang boleh mengatakan bahwa indonesia ini sangat punah

Apakah ini kemudian mengarahkan pernyataan itu kalau yang dari Mas Taufik tangkap?
Apakah itu memang betul-betul tampaknya Pak Jokowi ingin memulai apa ya, menyerang kubu lawan kira-kira begitu atau bagaimana?
Karena tampaknya teman-teman BPN juga menilai ini agaknya ke Pak Prabowo nih tujuannya gitu, gimana Pak Taufik?
Ya kalau saya lihat sih mungkin sudah ada perubahan ya.
Di tubuh Pak Jokowi dalam hal ini mungkin.
perubahannya masalah gimana
Perubahan, jadi dia mungkin ingin menerapkan kalau di sepak bola tuh ada pertahanan terbaik adalah menyerang.
Jadi mungkin dia sekarang mau coba attacking terhadap hal-hal apa saja yang mungkin saja dia lihat kelihatannya dia harus bersuara seperti itu.
Saya rasa dalam demokrasi menurut saya itu hal yang wajar saja gitu loh ya.
Apalagi seorang petahana, dia harus menyampaikan memang apa saja yang sudah dia lakukan.
Kemudian bagi kami kubu oposisi adalah.
Kemudian mengkritisi setiap kebijakan yang ada.
Sehingga menurut saya itulah demokrasi subtansi yang memang kita harapkan.
Ada kontrol, ada oposisi yang memang konstruktif untuk kita semua sehingga pendidikan politik kita juga semakin baik.
Yang tidak boleh adalah ketika serangan-serangan itu sifatnya pribadi.
Itu menurut saya yang kita tidak boleh keluar dari sana gitu loh.
Tapi kalau yang sifatnya kebijakan dan sebagainya, saya rasa hal yang wajar-wajar saja.
Misalnya masalah Freeport.
Kalau kemudian Pak Prabowo menyatakan Indonesia sudah punah dan sebagainya, itu bukan apa namanya suatu hal yang menakut-nakuti.
Tapi kenyataan hari ini kita melihat misalnya ketimpangan sosial kita, kesenjangan sosial kita, dan lain sebagainya itu juga tinggi sekali.
Atau kita berbicara misalnya masalah anak stunting ya dan sebagainya, gizi buruk, 7 juta bayi kita gizi buruk.
Itu kan hal hal yang sebenarnya mendasar yang seharusnya problem ini harus kita selesaikan bersama sama.
Jadi saya rasa tidak ada permasalahan di situ menurut saya.
Dan menurut saya baik-baik saja selama itu tadi saya katakan bahwasanya ada koridor-koridor yang juga harus kita jaga.
Jadi jangan sampai sifatnya kepada yang hal-hal pribadi.
Itu yang saya rasa kita tidak menemukan nanti visi dan misi besar dari seorang calon calon presiden kita ini.
Oke, tapi Mas Taufik juga melihat bahwa ini tampaknya Pak Jokowi sudah mulai menggunakan strategi menyerang ya, atau gimana?
Ya, kalau kita lihat ya itu yang tadi saya lihat.
tiba tiba kan mungkin juga karena itu
tiba tiba kan mungkin juga karena itu

Itu di depan massa ya.
Dia harus heroik juga.
Harus menyuarakan itu semua.
Cuman catatan saya begini.
Agak berapi-api ya.
Betul, berapi-api dengan kondisi itu.
Kalau tadi Pak Prabowo bilang, Pak Jokowi bilang dia dulu dari wali kota dan sebagainya.
Kita harus tahu sejarahnya bahwa yang membawa beliau sampai ke Jakarta menjadi presiden adalah namanya Prabowo Subianto.
Itu adalah fakta sejarah ketika orang-orang mungkin tidak melihat, tapi Pak Prabowo melihat gitu loh.
Bahwasanya memang Indonesia harus banyak apa namanya.
Dilakukan oleh pemimpin yang lebih baik dan sebagainya.
Jadi itu yang dilakukan.
Jadi menurut saya kita tidak menafikan ada fakta sejarah seperti itu.
Bagaimana menjawab tadi Pak Jokowi katakan pemimpin Indonesia itu harus yang berpengalaman.
Tidak boleh coba-coba dan lain sebagainya.
Ini mengarahkan ke Prabowo Sandi tidak sih menurut Mas Taufik?
Kalau berbicara pengalaman kan memang kalau di pemerintahan tentu Pak Prabowo memang tidak punya pengalaman itu.
Selain di waktu beliau menjadi apa namanya di militer ya.
Dan itu beliau juga sukses di sana.
Karena menjadikan Kopassus salah satu elit dunia.
Kemudian kemarin Indonesia juga mesti berbangga ketika pencaksilat menjadi memberikan 14 medali emas.
Itu ketemunya adalah Pak Prabowo Subianto.
Yang artinya mengangkat harkat Indonesia pada ajang.
Artinya itu bentuk-bentuk dari kepemimpinan beliau.
Dan insya Allah itu akan terbukti ketika beliau nanti memimpin Indonesia pada periode 2019 ini.
Kalau Bang Sandi kita sudah sama Pak.
Beliau juga pernah di wakil gubernur dan sebagainya.
Dan beliau sangat mengerti masalah ekonomi dan sebagainya.
Apalagi problem kita pada hari ini adalah masalah ekonomi.
Jadi menurut saya ini adalah putra putri terbaik bangsa Indonesia yang telah dihadirkan di negeri ini.
Jadi nggak ada masalah kalau misalnya Pak Jokowi mengatakan demikian ya.
Ya itu kan persepsi Pak Jokowi.
Saya rasa sih itu yang saya katakan tadi.
Saya sih terima saja.
Selama tidak menyerang pribadi.
ya menyerang pribadi tidak ada masalah menurut saya
Karena memang ukurannya kan nanti kan dilihat.
Ukurannya akan dilihat nanti oleh masyarakat yang menilai juga begitu loh.
Tentang track record tentunya, rekam jejak dan sebagainya.
Toh pemerintahan sekarang ini pun juga kalau kami katakan ya tidak berprestasi apa-apa gitu loh.
Jadi menurut saya artinya itu kan survei itu menunjukkan misalnya bahwasanya tingkat kepuasan masyarakat terhadap kinerja pemerintahan sekarang ini pun juga tidak ada apa-apanya gitu.
Itu baru aman.
Tapi ini menurut saya tidak ada yang apa namanya yang signifikan.
Sebelum nanti ditanggapi oleh Bang Jerry.
Mas Adi melihat ini sebenarnya bagaimana?
Betul nggak tadi kalau kata Mas Taufik, ya tampaknya Pak Jokowi sudah mulai menggunakan strategi pertahanan terbaik adalah menyerang gitu ya.
Sudah mulai menyerang ini, gimana Mas?
Ala Barcelona kira-kira.
Ada dua hal yang saya ingin tanggapi.
Pertama, secara subtansi ini kickback Jokowi terhadap Prabowo.
Kita nggak perlu bilang ini kota kosong yang diserang.
Karena tidak ada kandidat lain.
Ini serangan balik Jokowi yang selama ini memang agak sedikit defense.
Biasanya Jokowi kalau dituduh sebagai pemimpin.
oh selama ini agak defend ya
Agak defend. Yang bicara adalah second line-nya, Bang Jerry dan lain-lain.
Mungkin karena sudah separuh permainan.
Pak Jokowi harus keluar kandang menyampaikan apa yang diharapkan oleh publik.
Nih, secara substansi memang Pak Jokowi ini kickback terhadap orang Pak Prabowo dan Sandi yang relatif selalu mendowngrade.
Kan begitu kan pertanyaan.
Tunjukkan bahwa Pak Jokowi tidak berpihak kepada asing dan asing.
Itu adalah serangan balik yang cukup kuat menurut saya.
Yang kedua, bahwa pemerintahan saat ini siapa pun yang berkontestasi.
Nggak boleh main-main.
Apalagi tidak pernah punya pengalaman.
Ini jelas anasirnya kepada Pak Prabowo dan Pak Sandi.
Nggak perlu ditutup tutupi.
Pak Sandi betul menjadi wakil gubernur.
Tapi aksentuasinya belum kelihatan saat itu.
Bahkan Pak Sandi mundur sebelum Pak Anies genap setahun.
Artinya kinerja kinerja politiknya bisa diukur.
Artinya ini yang ingin saya katakan bahwa apa yang dikatakan oleh Pak Jokowi sebagai serangan balik terhadap Pak Prabowo dan Sandi yang sering kali menyerang dirinya.
Apa pun selama ini yang menjadi peluru tajam menyerang Pak Jokowi, semuanya kemarin dibantah dalam acara deklarasi.
Itu yang pertama.
Yang kedua nanti dilanjutkan Mas Adi.
Kita harus jeda terlebih dahulu.
Kami akan segera kembali sesaat lagi.